Pemilu adalah alat demokrasi. Demokrasi adalah sistem politik yang kita pilih.
Memang demokrasi itu tidak mudah.
Kita dan kita ternyata dihormati oleh dunia.
Begitu banyak negara yang.
Yang memperhatikan kita, melihat sejarah kita, dan melihat bahwa kita sekarang diakui sebagai demokrasi ketiga terbesar di dunia ini.
Ini saya kira perlu kita ingat terus.
Bahwa kita negara yang sangat besar, negara yang begitu banyak perbedaannya.
Kemajumukannya, perbedaannya begitu banyak.
Banyak suku, banyak agama, banyak bahasa.
Tetapi kita berhasil bersatu melalui tantangan-tantangan yang sangat besar.
Kita menghadapi krisis-krisis bersama dan kita mampu mengatasi krisis-krisis tersebut.
Dari sejak kita proklamasikan kemerdekaan kita, melaksanakan perang kemerdekaan yang sangat berat.
Seterusnya tidak luput dari begitu banyak tantangan, ancaman.
Dan kunci keberhasilan itu adalah akhirnya adalah.
Kearifan, wisdom para pemimpin.
Pesan yang disampaikan tadi oleh Profesor Kiai Haji Abdul Muti.
Bahwa pemimpin diharapkan mendapat kearifan, mendapat wisdom dari suara rakyat.
Itulah saya kira yang kita alami bersama.
Saya Harjuno Pramundito. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.